Saudara, banjir menerjang desa Long Sule dan Long Pipa, Kalimantan Utara.
Banjir akibat luapan sungai merendam, bahkan menghanyutkan rumah warga.
Hampir seluruh rumah warga di desa Longsule dan Longpipa ini terendam banjir.
Bahkan salah satu rumah warga hanyut terseret arus yang sangat deras.
Warga histeris namun tak bisa berbuat banyak menyaksikan rumah yang hanyut terseret arus.
Sungai Kayan dan Sungai Long Sule Rabu pagi.
Yang tak berhenti sejak 2 hari terakhir.
Beberapa warga yang bermukim di dua desa, yakni Long Pipa dan Long Sule, terpaksa mengungsi.
Meluapnya sungai merendam dua desa di Kecamatan Kayan Hilir, Kabupaten Malinau, Kalimantan Utara.
Banjir kini masih menggenangi kedua desa.
Aktivitas kedua desa kini terganggu.
Sungai Kayan bertemu dengan Sungai Desa Long Tule karena faktor dari tadi malam hujan.

Dari warga Desa Long Sulit dan Desa Long Tiba terkena bencana banjir, Komandan.
Untuk laporan sampai saat ini.
Dan ini.
Di sana desa Sungai Kayan.